Selamat siang, Sobat Redaksi. Siang ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi makanan
Indonesia di warteg. Tapi ada yang berbeda nih pastinya. Warteg yang akan saya kunjungi.
Ini disebut warteg kekinian. Seperti apa ya bedanya dengan warteg biasa? Let's find out.
Tujuan pertama saya terletak di kawasan Kemang, Jakarta Selatan. Warung Pedes namanya. Layaknya
Warteg, Anda bisa langsung memilih jenis nasi, lauk, dan sayur, serta sambal sesuai keinginan.
Warung Pedes mengadaptasi konsep nasi pedas ala Bali dengan menu seperti ayam suwir Bali,
Ayam kelungkung, dan sayur buncis tempe. Pengelola memilih untuk membuka warung makannya selama
Jam sehari untuk merangkul segmentasi kalangan muda di kawasan Kemang yang dikelilingi dengan
Tempat hiburan, dan kawasan perkantoran startup dengan jam kerja yang fleksibel. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya.
Di bawah ini nih.